Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Sebelum kita nanti menjawab tadi mengenai.
Apakah kemudian rancangan kejahatan lingkungan.
Seperti kebakaran hutan dan lahan ini bisa dikategorikan sebagai extraordinary crime.
Kita coba lihat dulu plasma di belakang kita.
Ini ada komentar atau statement dari Wakil Ketua Komisi 4.
Viva Yoga Mauladi yang mengatakan.
Seharusnya dikategorikan sebagai kejahatan luar biasa.
Levelnya sama dengan teroris.
Karena karhutla bukan hanya merusak ekosistem dan lingkungan.
Memusnahkan plasma nutfah juga dapat membunuh manusia.
Dan tadi juga ada hak-hak buat kelompok rentan khususnya anak-anak.
Mbak Retno, bagaimana kemudian kalau wacana ini juga nanti digulirkan begitu?
Ya, pertama ya saya setuju ya.
Apalagi ketika melihat dampak ya.
Kemarin juga ketika kami ke Kalimantan Selatan bertemu dengan anak-anak Dayak juga ya.
Mereka juga kan ada pegunungan Meratus ya di sana.
Itu pun yang tersisa karena begitu banyak izin tambang, izin HTI, izin HPH.
Kemudian juga izin sawit yang semuanya itu tiap tahun tetap ada gitu.
Barangkali tadi yang tak mampunya diselesaikan dan tidak terlihat pengembangan.
Salah satu penyebab mungkin ya karena izin-izin yang baru juga terus dilahirkan oleh kepala-kepala daerah.
Nah, ini kan juga menjadi penyebab.
Mereka mungkin bisa menjadi faktor.
Salah satu faktor yang menyebabkan ya terus terjadi.
Kemudian yang kedua adalah kita melihat dampak ya.
Dampaknya ini kan sebenarnya menghancurkan generasi yang akan datang.
Jadi kalau kita berbicara sumber daya manusia unggul.
Sebagaimana Pak Jokowi sekarang menyatakan Indonesia unggul gitu.
Indonesia unggul itu SDM-nya bagaimana mungkin ketika Kalimantan dan Sumatera akan mengalami ini gitu ya.
Belum lagi ini kan menurut saya kejahatan lingkungan yang luar biasa.

karena memang sengaja membakar itu kejahatan lingkungan yang luar biasa

Terus tadi kan misalnya saja apa yang gambut kan itu sengaja dibikin parit ya untuk dikeringkan.
Sehingga kami kemarin bertemu dengan warga juga yang menyatakan bahwa.
Kontak juga dilakukan bahwa ada keluarganya di Pontianak.
Itu asap kebakaran itu juga muncul di ruang-ruang kamar mereka gitu ya.
Artinya anak di dalam rumah pun ya tetap terkena asap.
Ini kita kan berbicara kalau kita berbicara sumber daya manusia unggul.
Ke depan berarti kita berbicara anak-anak kita sekarang untuk 15 dan 20 tahun yang akan datang.
Nah, kalau mereka kemudian terpapar oleh hal semacam ini.
Pertama, ibu-ibu yang sedang hamil itu ternyata dari hasil riset juga menunjukkan.
3 cm lebih pendek anak yang dilahirkan dibanding yang tidak terpapar asap.
jadi bayangkan nanti dia akan dikendalikan karena itu yang terjadi
Jadi sumber daya manusia unggul seperti apa?
Yang ketiga adalah terkait dengan kesehatan tentu ya.
Jadi kalau ini sebenarnya merampas hak anak hampir keseluruhan.
Mulai hak hidup kalau bayi bayi baru lahir dengan situasi seperti asap yang seperti itu.
Mungkin tidak kuat.
Karena kan tentunya belum.
Kemudian yang kedua, untuk anak-anak yang kemudian dia hak bermainnya.
Kemudian hak belajarnya.
Ini banyak sekolah yang diliburkan terus diperpanjang, diperpanjang.
Dan yang lebih mengejutkan saya adalah ketika Sumatera Barat pada situasi.
Dan Kalimantan Selatan juga.
Itu kan masih banyak anak anak beraktivitas olahraga di sekolah.
Upacara juga masih dilakukan.
Padahal harusnya ini menghindari anak anak ini dari serbuan tadi ya.
Udara tidak sehat dan berbahaya untuk mereka.
Nah, ini yang menurut saya memang penting juga.
Kepala-kepala daerah itu ya mengingatkan juga kepala-kepala dinas pendidikan.
Untuk bagaimana kemudian melindungi anak anak selama berada di sekolah.
Dan ITB kan juga sudah ngasih ini ya.
Bagaimana misalnya pakai dakron ya Pak ya.
Kemudian kain basah gitu.
Itu harusnya berada di lingkungan sekolah.
Kemudian kipas angin, exhaust.
Ini penting ya selama proses belajar kan.
Dianggap gini loh, kalau kena asap itu beda kena gempa kan.
Rumah masih utuh, uang masih ada gitu.
Sehingga akhirnya orang menganggap ini seperti bencana.
Yang sebentar lagi juga berlalu.
Padahal dampaknya betul-betul menghancurkan kehidupan dan sumber daya manusia.
Jadi saya pikir ya saya setuju sih.
Kalau kemudian dianggap saja kejahatan luar biasa.
Karena dampaknya begitu meluas dan merugikan bangsa ini ke depan.
Mas Kiki, mungkin tidak ya.
Kalau yang terkait ini diatur dalam konstitusional kita.
Bagaimana kemudian melihat ini?
Sangat mungkin sebenarnya karena.
Tapi yang perlu diingat adalah.
Kita harus kejar perusahaan yang di belakang itu.
Cukong di belakang itu.
Karena sekarang misalnya ada puluhan yang ditangkap.
Sama polisi ya.
Sama teman-teman di lapangan gitu.
Tapi harus ditelusuri siapa bohirnya.
Siapa yang bayar mereka?
Sampai kemudian ditelusuri lagi.
Sebenarnya perusahaan perusahaan apa yang terkait itu?
Karena beberapa kali statement dari kepala BNPB.
Pak Doni menyampaikan bahwa.
Sebenarnya itu bisa ditelusuri gitu.
Kita bisa track back kan.
Karena apalagi kita menggunakan strict liability gitu.
Menggunakan teknologi citra satelit misalnya.
Kita lihat time seriesnya.
Karena biasanya setelah kebakaran akan tumbuh sawit kan.
Parameternya itu ya?
Parameternya kayak gitu.
Awal-awal itu mungkin tidak akan dimiliki oleh perusahaan besar.
Tapi nanti setelah 2 tahun, 3 tahun itu dibeli sama perusahaan besar.
Jadi kita harus lihat itu gitu.
Jadi memang tentu kita apresiasi teman-teman di Gakum, di KLHK udah lakukan itu.
Ini lebih panjang lagi ke depan.
Jadi kita jangan mau kalah sama mereka.
Karena mereka pasti tentu pintar lah.
Mereka punya.
nah yang berikutnya
Trik. Nah, yang kedua.
Kalau misalnya ini dijadikan extraordinary crime gitu.
Kita juga harus waspada dengan teman teman masyarakat adat di daerah gitu.
Jangan sampai mereka yang jadi dikorbankan.
Kan yang terjadi seperti itu. Gitu.
Nah, sekarang misalnya upaya dari KLHK.
Seberapa besar dukungan itu didapat dari pihak berwenang yang lainnya.
Misalnya dari kepolisian.
Misalnya dari kejaksaan.
Kemudian dari kehakiman.
Peradilan lingkungan kita belum ada.
Itu juga perlu didorong untuk peradilan lingkungan.
Sehingga kemudian ini bisa fokus begitu ya.
Dan sekarang itu saya tahu persis memang teman-teman di KLHK juga mendorong itu.
Jadi ada pelatihan-pelatihan untuk hakim.
Betul ya Pak ya?
Kemudian ada pelatihan-pelatihan untuk jasa.
Sehingga skillnya bisa di.
Misalnya 2015 itu ada
Sp3. Yang sebenarnya.
Makanya kembali lagi sebenarnya yang kita harapkan.
Kalau memang penegakan hukum itu dilakukan dengan baik.
Saat ini misalnya Pak Roy tadi sampaikan.
Di beberapa media Pak Paro sampaikan ada 52 perusahaan gitu Pak ya.
Sampaikan ke publik.
Transparansi itu yang diminta.
Nyambung ke yang tadi.
Anak-anak Dayak yang bertemu saya 4 orang kemarin.
Itu juga menyatakan.
Bu, sebenarnya soal membakar lahan itu sudah dilakukan oleh nenek moyang mereka lama.
Tapi waktu itu kata sistemnya memang menggunakan.
Mereka ngumpul dalam satu tempat. Kalau
mereka menggunakan satu tempat
Misalnya ladang Mas Ferdi yang hari ini mau dibakar.
Maka itu mereka menjaga betul.
Jadi kearifan lokal mereka kuat.
Jadi memang sekarang ini yang ditangkap pun pada kasus ini.
Katanya banyak juga perorangan gitu.
Artinya ini juga jangan sampai ya.
Hukum menjadi tidak adil kepada kelompok kelompok yang perorangan seperti ini.
Oke, singkat saja Pak Roy, bagaimana?
Saya menyampaikan hukum itu adil tidak. Kami
Kami lakukan seadil-adilnya.
Kami sampaikan kami sejak kebakaran hutan lahan kami menyegel lokasi-lokasi 52 korporasi.
Alokasi yang dilakukan korporasi.
Dan gugatan kami itu pada korporasi.
Kemudian pidana kami juga pada pidana korporasi.
Ada yang satu orang kami tanganin itu perorangan di Kalimantan Barat.
Jadi kami sampaikan bahwa kami melihat ini ya.
Mau didefinisikan kejahatan luar biasa atau tidak.
Kami melakukan sudah luar biasa.
Oke, upayanya sudah luar biasa.
sudah luar biasa saya sampaikan seperti ini ya
Bahwa penegakan hukum karhutla itu menggunakan semua instrumen.
Administratif, perdata, pidana. Dilakukan dengan langkah-langkah luar biasa.
Kami juga sekarang sedang menyiapkan langkah-langkah ya, membuat efek jera yang tadi bahwa disampaikan.
Harus mengejar kepada pelaku di ujungnya.
Kami lakukan gugatan perdata kan korporasi itu.
Kan bukan orang perorangan.
Itu korporasi yang didenda sangat besar.
Kemudian untuk pidana juga, kami lakukan pidana korporasi.
Ada 5 perusahaan dari 52 perusahaan yang kami segel itu.
Perusahaan kami tetapkan sebagai tersangka.
Dan itu merupakan langkah kami untuk melacak siapa sebenarnya yang memerintahkan terjadinya itu.
Kemudian kami juga sedang mengembangkan penerapan pasal berlapis.
Tidak hanya pasal perusakan lingkungan hidup.
Pasal pembakaran hutan.
Ini perampasan keuntungan penting. Tadi sampaikan kemungkinan sawit itu memang dibakar.
Kawasan hutan itu dibakar, gambut itu untuk nanam sawit.
Kan kami punya sistem intelijen juga.
Kami punya sistem monitoring yang kami miliki di kantor kami.
Kami monitor, kami segel-segel, kemudian kami simpan di sistem kami.
Itu untuk melacak apa yang akan terjadi kemudian sambil melakukan penegakan hukum sekarang.
Termasuk kami bisa tracking sebenarnya.
Berapa kali terjadi kebakaran lahan di lokasi tersebut?
Kapan mulai terjadi? Di
Di mana saja itu terjadi.
Kalau terjadi apa yang akan dilakukan ini?
Jadi kami melakukan hal-hal di concern Greenpeace.
Menjadi concern dari KPAI.
Menjadi concern seluruh masyarakat ini kami lakukan.
Jadi kami lakukan penegakan hukum secara adil.
Kami lakukan berbagai macam instrumen.
Selalu ini dalam mendorong melawan kejahatan quote unquote luar biasa ini.
Kami juga akan mengejar kepada orang-orang yang mendapatkan manfaat dari karhutla ini.
Jadi langkah-langkah pemerintah lakukan dengan sangat sangat serius.
Kami sampaikan tadi, gugatan kasus karhutla yang kami lakukan.
Penegakan hukum kasus karhutla kami lakukan.
Sanksi administratif kami lakukan ini merupakan.
Sanksi penegakan hukum yang mungkin belum pernah dilakukan sebelumnya.
Ini yang teman-teman perlu ketahui.
Masyarakat perlu ketahui pemerintah sangat-sangat serius melakukan penegakan hukum ini.
Oke, Pak Roy, kalau Pak Roy sudah berkali-kali ngomong begitu,
Berarti memang keseriusan itu, komitmen itu kita simpan untuk kemudian kita tagih nanti hasilnya seperti apa.
Ya, kan sudah ada hasilnya.
Ya, tidak lagi kemudian terjadi berulang seperti sekarang.
Dan hak hak anak ini tidak terenggut dan juga bagaimana kemudian kita mengawasi.
Bagaimana penegakan hukum ini memang bisa menyasar seluruh aspek dan seluruh lapisan begitu, tidak tebang pilih begitu.
Baik, terima kasih Pak Roy, Mbak Retno, dan Mas Kiki sudah hadir malam ini.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali dengan informasi menarik lainnya.
tetap bersama kami
tetap bersama pak roy